Bagaimana suasana liburan Lebaran di sana? Selamat siang.
Desi, nampaknya sejumlah warga ibu kota atau sekitarnya berada di sana.
Apa yang bisa Anda bagikan kepada para pemirsa di rumah yang masih berencana untuk ke sana?
Titik-titik mana saja yang berpotensi macet menuju Ragunan?
Ya, Heranov, selamat siang.
Sebelum saya menjelaskan titik yang macet, di belakang saya ini sudah ada gajah.
Dua gajah, dua ekor gajah yang sedang menikmati makan siangnya.
Sehingga sudah menyedot perhatian para pengunjung yang sampai siang ini masih bersemangat untuk berkeliling-keliling meskipun hawanya cukup panas.
Kita lihat ke belakang di sini, Heranov, pengunjung terus berdatangan karena memang dilihat ada dua ekor gajah yang sedang makan.
Dan ini membuat para orang tua membawa anak-anak mereka untuk menyaksikan langsung aktivitas gajah pada siang hari ini.
Spot gajah ini memang menjadi yang menarik bagi para pengunjung.
Karena kalau tadi kita bicara dengan tim.
Informasi dan kehumasan dari Taman Marga Satwa Ragunan.
Memang hewan-hewan yang berukuran besar seperti gajah maupun macan tutul atau jerapah.
Itu memang spot yang paling menyedot perhatian para pengunjung.
Kita lihat seperti sekarang ini keadaannya sangat ramai sekali.
Mereka sambil berkeliling, sambil melihat-lihat dan mengabadikan foto.
Kalau kata pengelola katanya pengunjung Indonesia itu, pengunjung lokal itu ciri khasnya adalah.
Mengabadikan foto atau selfie seperti itu di dekat-dekat dengan para binatang.
Sementara untuk pengunjung yang dari mancanegara itu biasanya mereka lebih berpusat kepada satu dua binatang.
yang sangat ingin mereka lihat seperti komodo maupun primata.
Lalu kemudian berlama-lama menghabiskan waktu di situ.
Nah, bicara soal pengunjung yang ramai sekali pada siang hari ini, Ranov.
Kalau kita lihat di sebelah sini juga banyak sekali masyarakat yang sedang menikmati makan siang.
Tikar mereka yang juga ikut menyantap makan siang.
Karena kita tahu sekarang sudah mendekati jam makan siang.
Mereka lelah, mereka sudah membeli tikar sebelumnya dan membuka bekal makan siang mereka di sini bersama keluarga.
Nah, tadi data yang saya dapatkan Heranov dari pihak informasi dan kehumasan.
Itu jumlah pengunjung sampai jam 11 siang ini tercatat untuk yang pembelian secara offline atau on the spot itu.
Jumlahnya sudah mencapai 33.300 orang.
Sementara yang online 1.300 orang.
Artinya sudah sekitar 33.
tiga puluh tiga tujuh ratus orang banyaknya yang datang sampai jam sebelas siang ini
Sementara data kemarin itu tercatat pada 26 April itu jumlah pengunjungnya secara total sebanyak 77.000 pengunjung.
Artinya sudah ada tren yang melandai dari awal pertama di hari kedua Lebaran sampai ke sekarang cuti bersama sudah berakhir, itu pengunjung juga masih terus berdatangan ke sini.
Cuman trennya sudah menurun.
Di sini di sebelah saya sudah ada keluarga yang sedang menikmati siang harinya berpiknik seperti itu.
Halo Ibu, saya tanya sedikit ya.
Oke, Ibu Mila dari mana?
Dari Cikeusik, Pandeglang.
Ini kenapa memilih berlibur di Ragunan, Ibu?
Harganya lebih murah ya, lebih bersahabat aja sih.
Ini baru berapa orang datang ke sini, Bu?
Niat juga ya Bu ya.
Kenapa ingin memberikan edukasi?
Atau sekedar piknik saja di sini?
Edukasi juga sekalian liburan aja ya, hiburan.
Nah, biasanya apa yang sudah dilakukan Ibu?
Mau udah keliling atau sudah makan siang?
Udah keliling, sudah makan siang, sekarang istirahat aja dulu.
Dulu ya. Berarti lanjut nanti sampai sore nih, Bu?
Oke, terima kasih banyak Ibu atas waktunya.
Nah, seperti kita ketahui di sini juga banyak sekali keluarga yang masih menikmati waktu santai mereka di Ragunan.
Tak hanya melihat binatang, tapi juga bisa berpiknik bersama keluarga.
Dan tadi juga.
Dari pengelola Taman Marga Satwa Ragunan, Heranov, dihimbau sejumlah hal.
Di mana tren dari peningkatan jumlah pengunjung saat libur Lebaran ini memang ada tiga hal yang dihimbau oleh para pengelola maksud kami.
Di mana yang pertama pada hari Senin yang lalu 24 April itu terjadi kehilangan anak atau anak yang terlepas dari orang tuanya.
Sebanyak 14 anak.
Sehingga dihimbau pada kunjungan liburan seperti ini untuk orang tua lebih awas kepada anak-anak yang mereka bawa.
Jangan sampai terlepas dan jangan sampai kehilangan.
Namun semuanya sudah teratasi sampai hari ini, jumlahnya landai dan bisa teratasi dan bisa dihampiri di pusat informasi untuk kehilangan barang maupun terlepas dari anak mereka.
Kemudian yang kedua adalah menghimbau untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Dengan jumlah puluhan ribu hingga ratusan ribu pengunjung seperti ini, sampah-sampah itu masih saja terdapat di titik-titik mereka melakukan piknik.
Padahal pengelola sudah
Menempatkan tong-tong sampah seperti itu di banyak-banyak spot yang ada di sekitar Taman Marga Satwa Ragunan.
Dan yang ketiga adalah dihimbau tidak memberi makan kepada binatang maupun melempar benda-benda asing ke kandang binatang.
Karena hal itu dapat mengganggu kenyamanan dan juga mengganggu kesehatan dari binatang itu sendiri.
Sehingga himbauan-himbauan ini terus disampaikan kepada para pengunjung agar bisa lebih tertib dan bisa lebih nyaman.
Baik tak hanya pengunjung namun juga binatang yang dijaga.
Dan yang paling menarik, Hiranov,
Hari Senin kemarin yang seharusnya menjadi libur satwa para binatang di Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Senin kemarin mereka tetap buka, yang tadinya seharusnya libur.
Setiap Senin adalah libur satwa.
Kemudian nanti pada Senin besok pada 1 Mei 2023 yang juga tanggal merah.
Itu Taman Margasatwa Ragunan tetap akan membuka operasional mereka.
Artinya sudah dua kali Senin ini para binatang atau hewan-hewan di Taman Marga Satwa ini tidak libur.
Untuk memanjakan atau bisa memberikan hiburan kepada.
Masyarakat, pengunjung, anak-anak yang ingin masih menghabiskan waktu libur lebarannya di Taman Marga Satwa Ragunan.
Baik, Desi, sepakat dengan Anda.
Di mana pun berwisata harus bijak dalam berwisata.
Kebersihan dan juga harus jaga dari bara binatang yang ada di sana.
Terima kasih Desi Aritonang langsung dari Jakarta.